Yang ingin melakukan aksi unjuk rasa ke Balai Kota dan juga kantor DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Melakukan aksi sweeping terhadap sejumlah angkutan umum yang masih beroperasi.
Iya, ini para penumpang diturunkan secara paksa.
Puluhan sopir angkutan umum melakukan aksi sweeping tepat di depan Terminal Grogol, Jakarta Barat pada Selasa pagi.
Sejumlah angkutan umum yang masih mengangkut penumpang dihentikan paksa dan para penumpangnya diturunkan.
Akibatnya, seorang ibu yang sedang sakit ini menangis histeris akibat aksi sweeping ini.